Petugas gabungan Satpol PP dan Dinas Peternakan serta Puskesmas Panarukan Sabtu pagi
Merazia seluruh pedagang yang hendak masuk ke dalam pasar hewan.
Ratusan pengunjung yang tidak menggunakan masker dilarang masuk ke pasar.
Sejumlah pengemudi kendaraan pengangkut ternak mereka.
Seperti kendaraan bak terbuka, truk, dan juga sepeda motor langsung ditegur petugas.
Karena tidak menggunakan masker di depan gerbang pasar.
Razia petugas juga dilakukan di dalam pasar.
Sejumlah pedagang yang enggan memakai masker langsung ditegur petugas dan digiring keluar area pasar.
Kebijakan tegas pemerintah setempat ini dilakukan menyusul masih banyaknya warga.
Yang enggan menggunakan masker saat beraktivitas di luar rumah.
Pemerintah mengaku sudah memperingatkan mereka sejak sepekan lalu.
Agar menggunakan masker saat masuk pasar.
Semuanya.
masyarakat yang keluar rumah harus memakai masker

Memang.
Cek apakah pelaku pasar ini ada yang pakai masker atau tidak.
Entah itu baik atau tidak, itu urusan nanti kita lakukan belakang.
Ternyata banyak yang nggak pakai masker atau gimana, Pak?
Ada sebagian yang memang tidak pakai.
Kita arahkan kepada.
Ada pemeriksaan.
Kesehatannya juga.